Babe ngapain di sini?
Allah, Babe.
Ane kagak mau kualat sama Babe.
Lu jangan lamun ngeliat gue. Kejar ono no calon bini gue Jule.
terus itu nama jalan atau apa
terus itu kita masuk ni terus
ini juga akan masih jalan terus
Mau pergi ya?
Pantesan warungnya tutup.
Saya mau ke
Sama Kang Parman.
Kamu udah mantep?
Mau nikah sama sopir bajai itu?
Yang mau nikah itu bukan saya.
Saya sih cuma jadi undangan aja.
Mbok perginya sama saya saja.
Naik motor lebih bagus, bisa ngebut, bus, bus, bus, bus, bus.
Bukan naik bajai yang butut, sengebut-ngebutnya juga nggak bisa ngebut.
Biar butut, tapi kalau panas nggak kepanasan.
Kalau hujan nggak kehujanan.
Bukannya saya nggak mau, tapi Lilis udah terlanjur janji mau diantar Kang Parman.
Celilis mau ke pengajian?
Mau ke undangan nikahan.
Masa pakaiannya kayak gini?
Ke undangan pakai bajunya kayak gini.
Kalau nggak boleh ikut.
Nggak usah pakai alasan nggak sopan.
Kenapa mogok?
Kalau bensinnya habis ya harus diisi lagi.
Ya di pom bensin.
Berarti saya sama Cak Lilis.
Kalau bukan, siapa lagi?
Lilis aja yang bayar bensinnya.
Oh, nggak usah, tenang aja.
Kang Parman tunggu di sini ya.
Iya, tapi kalau ada kue-kue tolong dibawain.
Bajainya sih barusan udah diisi bensin.
Tapi sayanya belum.
Enggak, calon pengantinnya aja belum datang.
Kalau Leha kawin sama si Hasan.
Itu kan calon bini gue.
Eh, dia bukan calon bini lo.
Saya udah di charter.
Pakai bajaj yang lain aja.
Kalau nggak jalan, ini pisau ngebeset leher dia nih.
Gak pakai nego, cepet jalan.
Babe ngapain di sini? Babe di belakang.
Aneh kagak mau kualat.
Terus itu nama jalan atau apa?
Terus itu maksudnya jalan terus.
Ini juga kan masih jalan terus.
Terus. Jangan.
Jangan sampai kagak kubar.
Kalau sampai kagak keuber.
Gua kagak jadi nikah.
Kita mau berhenti di mana nih?
Kalau bensinnya habis.
Terus bajainya berhenti sendiri.
Jangan salahin saya ya.
Mau dibawa ke mana?
Kalau sudah kubar kita.
Tanya.
Maksudnya berhenti apa jalan di pinggir?
Udah jalan dulu.
Waduh, nggak bayar aja galak.
Tahu. Kang Parman harus tahu. Kok Lilis maksa? Kan tadi kaburnya pakai bajai Kang Parman. Tadi dibawa sama yang bawa kabur.